Komplek itu kan gede, mah.
Lagian juga Reva gak bakalan tahu lah.
Reva mungkin anak rumahan kali ya.
Nggak main sama tetangga.
Ref, itu ya rumah kamu?
Jika saya menggunakan mamanya Meli.
Restoran saya insya Allah akan laku berat.
Lu ya bener-bener ya.
Masa si Dedi lu kenalin sama si mulut nyablak itu?
Sebenarnya bukan Ian yang kenalin, Mak.
Waktu itu, Ma.
Waktu Ian lagi sama Bebek Melmel.
Terus Ian ketemu sama Pak Deddy.
Nah, otomatis Ian kenalin pacar Ian ke Pak Deddy dong.
Nah, abis itu ternyata Bebek Melmel ngenalin Pak Deddy ke mamanya Bebek Melmel, Mak.
Ya, kayak gitu, gitu kan, Pak.
Iya, tetep aja tuh.
Gak bener tuh.
Masa si Pak Deddy lu kenalin sama.
Si cumi kering entuh.
Jadi ribet urusannya, tau gak?
Tunggu, tenang dulu, Ma.
Lebih sedikit bersabar.
Dengan ibunya Meli.
Karena kan Mak calon besan dengan ibunya Meli.
Jadi ada baiknya kalau hubungannya dipererat akur gitu, Pak. Ya.
Ayo suruh akur sama entu tuh si cumi kering.
Amit amit dah gue besanan sama dia.
Mak, tapi kan Iana cinta sama Bebek Melmel.
Tega banget sih sama anak sendiri.
Cinta-cinta mulu yang lu urusin.
Udah, ntar lu juga ada yang demenin lebih cantik dari Meli.
Lu kan banyak yang nguber-nguber.
Udah tinggalin aja tuh Meli.
Mana ada, Mak, yang lebih cantik dari Meli yang mau sama Ian.
Malah menghina gue lagi.
Jangan salah ya.
Si Ian tuh lagi masih TK.
Banyak yang ngejar-ngejar dia cewek-cewek.
Tapi kan waktu TK Ian dikejar-kejar sama cewek karena.
Karena bekalnya Ian ambil mulu.
Lu makanya Ian dikejar-kejar.
Udah, Mak.
Pokoknya Ian itu tetap cintanya sama Bebek Melmel.
Ian sayang dan cinta sama Bebek Melmel.
Au ah, dasar lu.
Tenang aja.
Tenang aja Pak Romli ya.
Biar saya susulin, kebetulan saya butuh ke toilet lagi.
Ya, deh Ian nunggu sini ya.
Aduh, bapak nggak anak.
Keder gua ada kalau begini.
Kenapa lu ketawa-ketawa?
Jadi, oh, makanannya datang nih, Mak.
Udah, buruan lu makan, habisin.
Lah makan air cepet.
Eh, si Dedi lo ke mana sih?
Udah lu habisin.
Gue susulin aja deh daddy lu.
Eh, jangan, jangan, jangan, Mak.
Biar saya aja main nyusulin ya.

Ah.
Mak nggak usah banyakan gerak, Mak.
Ntar capek kan udah berumur.
Yaudah deh, jangan lama-lama ya.
Dedi kok ke toiletnya lama banget sih?
Itu karena saya tadi mules, saya mules berlebihan.
Kan Dede belum makan.
Kenapa tuh mie ada di dagu Daddy ya?
Ada mie di kan?
Nggak ada. Tidak ada.
Tadi perasaan ada mie nempel.
Makan di mana?
Tidak ada ya, Yan ya.
Enggak ada.
Terus anaknya Deddy mana?
Tadi Daddy yang lama.
Sekarang anaknya yang lama.
Pada demen amat sih main di toilet ya?
Ah, biarin aja dia lagi di toilet, Bu.
Nanti juga kalau udah mau keluar, dia keluar.
Yang penting sekarang.
Ini kan sudah
Malam tidak enak.
Mendingan kita pulang aja lah.
Kamu mau pulang?
Besok kan Ian sekolah.
Nah, besok sekolah.
Mak mungkin besok ada kegiatan lain.
Saya masih banyak bisnis juga besok mah ya.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Maknya Ian nurut diajakin pulang.
Capek gue gonta-ganti jadi Dedi Dado.
Urusannya ya?
Pusing dah gue.
Kayaknya mama pernah ke sini tahu.
Ini masuk komplek itu tuh.
Iya, Mama ingat sekarang.
Mama udah pernah ke komplek ini tuh.
Diajak sama Adriana, Boy.
Iya, sama Adriana bener.
Adriana itu tinggal di sini.
Boy, Adriana tinggal di komplek ini tahu.
Aduh, ya ampun.
Gue lupa lagi.
Adriana kan emang pernah ngajak mamanya Boy ke rumah.
Kamu kenal ya sama Adriana?
Aduh, terpaksa deh gue bohong.
Daripada jadi masalah lagi.
Kok mendadak diem kayak gitu?
Enggak apa-apa, Tante.
Mungkin agak kecapean doang tadi bekas ikut kontes itu kan, Tante.
Oh, Adriana temen tante.
tante aku mau bawa bawa
Mungkin ya Tante, mungkin dia tinggal di komplek ini juga kali.
Emang sih aku pernah ketemu, pernah lihat.
Tapi aku nggak kenal sih, Tante.
Tapi mungkin bisa aja dia tinggal di komplek ini kan besar, Tante.
Komplek itu kan gede, mah.
Lagian juga Reva gak bakalan tahu lah.
Reva mungkin anak rumahan kali ya.
Ref, itu ya rumah kamu?
Itu rumah kamu ya?
Oh yaudah tante, kalau gitu tante, Boy, Kinar, aku balik duluan ya, aku turun dulu.
Eh, Boy, kita numpang ya, Boy. Mama kebelet pipis nih, pengen pipis.
Aduh, Ma. Janganlah, Ma. Nggak enak.
Iya deh, ya udah deh. Lagian gak macet ini pulang ya.
Yaudah deh di rumah aja, nggak jadi deh.
Oke, Tante. Udah hati-hati ya.
Aduh, pakai keluar lagi yang punya rumah.
Semoga aja Reva gak diomelin sama orang itu.
Nanti bisa ketahuan lagi kalau itu bukan rumahnya Reva.
Ih, Boy bukannya langsung jalan aja.
Boy, itu siapa? Papinya Reva? Siapa sih itu? Eh.
Aduh, nggak tahu juga sih, mah. Mungkin saudaranya kali.
Memangnya kamu mau ke mana, Dik?
Oh, ini aku tinggalnya tuh deket sini.